TNI kan dalam hal ini adalah BKO pada Polri, ya, kita berada di belakang untuk itu.
Dan kalau kemarin mungkin ada keterlibatan TNI, hari ini kita turunkan dan Puspom TNI ke Batam.
Ya, untuk memeriksa ada nggak keterlibatan TNI.
TNI di situ, ya, baik terhadap rakyat maupun mungkin yang terlibat di dalam mafia tanah dan sebagainya.
Ini saya turunkan hari ini dan Puspom TNI datang ke sana.
Untuk melihat secara keseluruhan tentang peran TNI di situ.